Kita coba diskusikan apa yang tengah terjadi saat ini dari sisi keamanan dan juga apa yang harus kita menjadi keprihatinan bersama di tengah kondisi terkini di ibu kota. Kita lihat sendiri masih terjadi kericuhan di sana di sejumlah titik, terutama di kawasan di sekitaran Gedung Bawaslu Jakarta Pusat. Bahkan sejak tadi siang juga beberapa tempat tampak juga meluas titik-titik kericuhannya. Kita akan ulas malam hari.
Bu Kony Rahakundini Bakri.

Apa yang sebetulnya Bu Kony baca dari situasi hari ini? Sebenarnya sih kalau dibilang baca dari situasi hari ini, saya nggak bacanya dari situasi.
Saya kira waktu kita pertemuan di CNN beberapa waktu yang lalu.
Saya sudah bilang bahwa akan ada gerakan kuat dan masif.
Dan berbasis kerusuhan di titik penting yaitu.
Waktu itu saya nyatakan kalau nggak KPU ya Bawaslu.
Dan sekarang kan terjadi.
Kalau ditanya kenapa saya bisa seolah-olah mempredik itu akan terjadi.
Saya kan punya data yang bergerak juga dia dari segi intelijen dan lain sebagainya.
Dan memang ini sudah sangat masif terstruktur lah.
Artinya memang sudah by design ya?
Sudah sangat by design.
kalau enggak saya nggak mungkin tahu juga kan
Jauh-jauh hari saya bukan peramal gitu.
Nah, yang saya sesalkan adalah pertama begini.
Kita harus mengucapkan dulu selamat bahwa akhirnya Bawaslu sudah mengumumkan siapa pemenang Pilpres.
Dan kita ucapkan selamat kepada presiden yang baru.
Kedua adalah sebenarnya harusnya menurut saya tidak usah ini dibiarkan berlarut-larut seperti ini.
Bahwa jika hari ini kelihatannya titik-titiknya semakin meluas.
Ini kan artinya sudah terlalu lama nih.
Berapa jam belum bisa terkendalikan.
Ini sudah harus diturunkan secara masif dan dibereskan aja.
dan saya juga sangat setuju
Harus cara seperti apa itu Bu Kony untuk menurunkan secara masif?
Pukul mundur habis.
karena ini kan anak anak kecil
Jadi mungkin kelihatannya di lapangan juga ada keraguan.
Dan mereka main batu yang sudah sepertinya mahir juga dilempar.
Siapa pun atau tadi seperti disampaikan oleh polisi sudah ada bukti-bukti ini seperti bayaran dan lain sebagainya.
Akhirnya jangan sampai ada keraguan.
Di mana ya, untuk menindak.
Sehingga akhirnya ini malah semakin melebar.
Saat ini apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian kita masih ada unsur-unsur keraguan itu, Bu Kony lihat?
Bukan unsur keraguan yang saya.
Cuma saya melihatnya secara manusiawi aja saya lihat.
Ini kan anak-anak pasti juga di lapangan tuh gimana lah, beda kalau yang bergerak tuh masa yang berbeda.
Cuman kalau kita mesti lihat juga adalah apa yang dihimbau oleh Pak Wiranto hari ini, saya rasa nggak boleh ragu-ragu juga.
Ini sebentar lagi.
Sebentar WhatsApp nyala, sebentar WhatsApp mati.
Udah kalau saya bilang matikan aja lu udah total.
Memang kenapa kok kita nggak punya WhatsApp dalam berapa jam?
Paling tidak ini kita mesti belajar bahwa.
siapapun pilih whatsappnya
Pihak yang mendorong ini.
Ini harus sadar betul bahwa dia sedang merusak keamanan, kenyamanan, ketertiban sebuah negara.
Dan ini yang sebenarnya kita semua harus jaga.
Bayangkan saja ini terjadi Tanah Abang yang kerugiannya 100 miliar per hari.
Mereka ini ke mana gitu loh, hati nuraninya atau apa pun.
Karena ini kan nggak mungkin bergerak tanpa ada bayaran.
Itu sudah pasti.
Dan sekali lagi saya bilang, apalagi itu sudah kita bisa lihat dari jauh sebelum malah pemilihan umum diadakan loh. Gua ada di atas jembatan, kirimin packlink gitu. Kirimin baterai packlink.
Udah bisa terprediksi semacam itu.
Nah, ini yang Jadi tidak sehari dua hari ini ya?
Tapi jauh sejak lama ini sudah.
dan ini nggak bisa maksudnya ada beberapa pihak yang seolah olah lepas tangan
Oh, itu kami kayaknya enggak gitu.
Buktinya ini sepertinya masa lain.
Kalau memang masalah lain, kenapa bendera yang dibawa masih bersuarakan yang sama gitu?
Contoh nih, kenapa saya sangat anti dari pertama saat waktu Pak Amin Rais menyatakan soal people power gitu.
Karena itu bahasa yang kata-kata yang bisa berbahaya.
Apalagi dikaitkan dengan Filipina dan lain sebagainya.
Oleh karenanya memang harus dikanalisasi seolah-olah bahwa itu nggak boleh berlaku dan tidak berlaku.
Tapi kemudian ada bahasa baru, kedaulatan rakyat.
Kalau tadi saya perhatikan di lapangan dari TV, itu beberapa kali kan tershoot.
Benderanya masih bendera kedaulatan rakyat. Ini.
Jadi tidak bisa lepas tangan para politisi-politisi.
Bisa ini masa bayaran mereka atau bukan.
Ide mereka itu telah mencetuskan.
Aksi seperti ini.
Oke, baik, baik, baik.
Bang Isnur, apa yang menjadi kekhawatiran dari teman-teman YLBHI menyikapi apa yang terjadi?
Dinamika politik hari ini sampai kemudian menimbulkan krisis.
tapi di mana
Tapi dijawabnya nanti Bang, kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia.
Oke, kita sambil kemudian memantau sama-sama bagaimana situasi hari ini.
Saat ini juga di beberapa titik.
Ini di Jalan MH Thamrin dan juga di sekitaran gedung Bawaslu.
Saya ke Bang Isnur kalau begitu silakan.
Bang Isnur, apa yang kemudian menjadi kekhawatiran kita saat ini berkaitan dengan apa yang terjadi?
Ya, YLBHI sangat khawatir dengan kekerasan dipertontonkan di muka publik.
Dan ini bukan hanya sekedar mempertontonkan antara aparat dengan orang yang kira kira membuat rusuh.
Tetapi ada dorongan dorongan di sosial media, di berbagai tempat untuk mengarah kepada konflik horizontal.
Dan itu kalau dibiarkan semakin larut itu berbahaya.
Iya dong. Ketika misalnya ada, katakanlah ada kubu yang dibilang curang, ada kubu yang dibilang kalah, ada kubu yang dibilang menang dan lain-lain.
Dipancing terus dengan bahasa-bahasa yang nyinyir, bahasa-bahasa yang kebencian.
Ada bahasa-bahasa yang kemudian sedikit misalnya rasis dan lain-lain.
Itu cenderung bahaya untuk kondisi Indonesia.
Maka kita menyuruhkan untuk semua menghentikan apa pun tindakan kekerasannya.
Dan saya sepakat dengan Bu Kony tadi ketika misalnya ini ada rangkaian yang panjang.
Kami menemukan pola ada seperti.
Entrepreneur yang memelihara, menanggung keuntungan, apa namanya, mengelola ini sehingga ini terus dirawat tiap-tiap momentum.
Nah, saya pikir kepolisian harus segera mengungkapkan, menangkap entrepreneurnya ini.
Sehingga di lapangan dia berhenti karena aliran dari entrepreneurnya berhenti.
Itu yang terpenting.
Tapi juga polisi betul saya sepakat harus berhati-hati.
Pak Tito ketika menyampaikan hati-hati, betul.
Karena ketika polisi bertindak di luar protap, polisi bertindak berlebihan.
Tidak sabar gitu, terlalu terburu-buru dan tidak bisa memisahkan.
Antara mana yang perusuh dan mana yang aksi damai.
Itu berisiko lebih tinggi.
Ketika dia misalnya dalam tanda kutip aksi yang damai justru dalam protapnya kemudian dilanggar dia keras.
Malah jadi martir.
Ancaman yang lebih tinggi kebencian dan kekerasan dari seluruh penjuru Nusantara bisa jadi bangkit lagi.
Nah, saya pikir kehati-hatian itu penting, kesabaran juga tepat.
Yang penting sesuai protap.
Dan itu tentu dijamin oleh undang-undang kalau saya protap.
Kalau kemudian ada satu dua individu aparat yang nggak sabar.
Kalau dari Protap.
Kalau yang Anda lihat bagaimana penanganan dari pihak kepolisiannya sendiri, Bang Isnur, saat ini?
Di tengah tadi Anda katakan harus hati-hati, kemudian mana membedakan mana yang kelompok ricu.
Mana yang kemudian aksi masa biasa sebetulnya.
Kan ketika seharian mereka menghadapi masa yang tidak rusuh.
Setelah pulang polisi masih sabar.
Tapi ketika mulai kemudian naik eskalasinya, lempar-lempar dan lain-lain.
Polisi juga membalas dengan.
Apa namanya, merica atau kemudian bom asap.
Itu saya pikir tindakan yang sesuai dengan protap.
Itu dimungkinkan, diperbolehkan.
Dan kemudian dicari siapa yang kira-kira pasti ada koordinatornya.
Pasti ada pemimpin pelaksana di lapangannya itu yang ditangkap.
Karena kalau di lapangannya nggak dihentikan pemimpinannya.
Dicari siapa yang mengarahkannya akan terus berlangsung.
Dan saya pikir temuan-temuan misalnya ada mobil bawa batu gitu.
Ada bawa senjata, itu penting terus dilakukan.
Tapi memang yang paling parah adalah ketika ini dipertontonkan oleh publik.
Dan ini kita sama-sama khawatir mengarah ke konflik horizontal.
Bukan hanya oleh publik Indonesia, tapi publik dunia.
Bagaimana polisi Indonesia menghadapi kira-kira masyarakat yang ada dua.
Yang ada aksi damai, ada aksi rusuh gitu.
Itu dipertaruhkan harga diri bangsa.
Bagaimana komitmen Indonesia terhadap human rights.
Terhadap hukum yang ada itu dipertaruhkan.
Oke. Bu Kony, bagaimana pihak polisi menghadapi situasi hari ini?
Sudah lebih dari 24 jam. Apakah memang terlambat mengantisipasi atau bagaimana menurut Anda?
Saya nggak mau bilang terlambat mengantisipasi.
Tapi yang saya harapkan kemudian, makanya saya beda ya mungkin.
Kalau saya melihatnya justru ini segera harus diselesaikan.
Atas nama kedaulatan negara kan, atas nama keamanan ketertiban harus diselesaikan.
Dan harus dengan tegas.
bentuk penyelesaiannya bagaimana

tadi pagi pak muldoko sudah sampaikan tni akan segera diturunkan

Sudah sapu bersih aja, ini mesti mundur semua malam ini, harus selesai.
Kalau enggak, justru kalau saya malah terbalik, kalau ini dibiarkan terus.
Ini akan membuat malah yang daerah-daerah atau apa pun yang dikhawatirkan tadi.
Terpancing untuk melakukan yang sama seperti hari ini Medan sudah di bawah, walaupun damai ya.
Di Medan Mas Damai di Bawaslu.
Tapi ini mesti begini loh, dididik bahwa kita itu negara demokrasi.
Bahwa semua proses demokrasi sudah dilaksanakan dengan baik oleh pemerintah.
Kalaupun mau ada demo, demo itu sudah ditempatkan dan tidak.
Tidak ada yang dilarang.
Masyarakat harus diberi pengetahuan bahwa ini tuh bukan demo.
Karena kelihatannya masih ada yang menganggap ini tuh sebuah demonstrasi.
Ini bukan demonstrasi, ini anarkis.
Dan anarkis itu menurut saya tidak boleh ada ampun sama sekali.
Apa yang mau dipaksakan? Karena kalau semua ruang untuk kita bernegosiasi.
Semua ruang untuk membuktikan bahwa ini secara hukum prosesnya sudah berjalan.
Itu sudah ada gitu.
Kenapa mesti melakukan hal seperti ini dan
dan menurut saya satu x dua puluh empat jam ini agak terlalu lama
Agak terlalu lama ya. Dan
Dan kedua yang saya khawatirkan kenapa titiknya malah berkembang.
Bukannya semakin mengecil kan.
Itu kenapa saya harapkan lebih masif diturunkan malam ini kekuatan.
Supaya mereka bisa dipukul mundur. Oke, titik semakin berkembang. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News, kita masih mengawal bagaimana jalannya aksi massa dan juga kita pantau terus bagaimana situasi.
Ibu kota saat ini, masih di kawasan MH Thamrin Jakarta, di sekitaran gedung Bawaslu. Apa yang tengah terjadi saat ini adalah upaya dari pihak kepolisian untuk tetap bisa
Kericuhan dan inilah juga kericuhan.
Masih berlanjut sampai dengan saat ini.
Tapi tadi di kawasan.
Ini sebelah kanan layar Anda.
Atau sebelah kanan saya kita bisa lihat.
Adalah kawasan di Selipi ya.
Di kawasan Selipi yang tadi juga.
Rekan kami sempat melaporkan bahwa sudah mulai.
Bisa dikendalikan situasi, tapi kita pantau terus.
Seperti apa perkembangannya saat ini.
Kawasan MH Thamrin masih berjaga-jaga.
Ini di kawasan Selipi, informasi yang kami dapat.
Sedang ada sweeping.
Dari pihak kepolisian dan juga pihak keamanan.
Berkaitan dengan untuk mengendalikan.
Mengendalikan situasi saat ini.
Beberapa orang yang kemudian diduga.
Sebagai provokatornya ini juga sudah ditangkap.
Oleh pihak kepolisian.
Setidaknya memang hari ini.
Sudah ada sekitar ratusan orang.
Yang menjadi tersangka.
Kalau kita lihat tadi dari konferensi pers.
Pihak kepolisian. Saya ke Bang Isnur terlebih
Tadi sudah kita lihat.
Di kawasan Selipi ini ada sweeping.
Tadi kemudian juga sudah ada semacam.
Doa-doa bersama begitu yang dilakukan.
Itu apa yang Anda baca dari situ? Ya, itu.
Cara-cara yang baik dalam penyelesaian.
Karena ini bukan menyangkut hanya masa di lapangan.
Tapi menyangkut orang yang kira-kira.
Terpancing emosi secara jutaan orang.
Ketika polisi bertindak profesional.
Itu pancingan-pancingan provokasi.
Nggak akan kena.
Target mereka memang polisi bertindak brutal.
Harapan mereka begitu.
Ketika polisi bertindak brutal.
terprovokasi begitu ya
Ketika polisi bertindak brutal.
Terprovokasi, dampaknya bukan hanya
Di lokasi yang ada di situ.
Bisa meluas di Jawa Barat, di Jawa Tengah, dan lain-lain.
Polisi menjaga itu saya pikir.
Dan itu pada titik ini kita mengapresiasi.
Mendorong terus agar polisi terus sabar.
Dan tentu tetap dalam kendali ya.
Ruang kendali yang kira-kira nggak sampai meluas.
Bakar-bakar ke mall dan lain-lain gitu.
Tadi juga dalam konferensi pers dari YLBHI.
Sempat juga menyorot soal elit yang harusnya.
Meredam situasi ini bagaimana sebetulnya?
Iya, ini bagaimana caranya?
Semua tokoh-tokoh bukan malah memancing.
Situasi yang makin panas.
Harus segera ketemu dong elit-elit.
Sudah ada konferensi pers tadi dari
Pak Jokowi juga cukupkan sampai di
Harusnya segera ketemu, segera berdialog.
Agar apa? Agar di bawah juga turun tensinya.
Kalau masing-masing pihak tidak mau ketemu.
Gitu, tidak saling menghindari.
Siapa pun yang saling menghindari, itu akan terus.
Para juru bicaranya, tokoh-tokoh sekitarnya.
Terus memprovokasi juga.
Jadi bukan hanya calonnya.
Mungkin sahabatnya atau siapanya terus memprovokasi.
Memanas-manaskan situasi, mengeluarkan statement yang
Nggak baik, malah kemudian seolah-olah.
Pengikutnya untuk terus maju.
Untuk terus menyerang, memanas-manasi.
Di bawah makin panas.
Baik, Bu Kony, apa tambahan dari situasi ini?
Kalau saya sih melihatnya begini ya.
Kalaupun memang ini ada pihak yang dianggap berseteru adalah.
Satu hal yang harus kita
Juga tandai dengan.
Baik dan kita selidiki dengan baik.
Menggunakan instrumen-instrumen intelijen kita.
Adalah siapa free rider di sini.
Karena menurut saya ini pasti ada free rider.
Yang mengambil keuntungan dari konflik yang terjadi.
Sehingga dikelola konflik ini.
Seolah-olah kelasnya bagaimana dikelola.
Untuk target yang kita belum tahu apa.
Jadi saya sepakat sekali sebenarnya ini sekarang di.
Tadi yang ditangkap itu semua.
Dicari semua sumber dananya.
Kalau bisa dihentikan.
Dalam proses itu yang mungkin akan memakan waktu.
Karena kan polisi harus melakukan BAP dan sebangsanya.
Menurut saya sekarang.
Harusnya kita juga sepakat.
Untuk menuntut siapa sih yang punya ide.
Bahwa kalau ada yang kalah.
Yang kalah ini akan menggerakkan massa.
Itu aja bahasa saya sederhana.
Apakah atas nama people power?
Apakah atas nama kedaulatan rakyat?
Padahal jelas-jelas baik kedaulatan itu sudah dijalankan dengan.
Dengan kita berpesta demokrasi.
Nah, menurut saya pihak yang mengeluarkan ide itu bertanggung jawab.
Bertanggung jawab penuh.
Kalau boleh saya sebut namanya.
Pak Amin Rais itu harus langsung diambil dan diminta pertanggungjawabannya.
Karena ini kan akhirnya sekarang membuat.
Semua orang tidak nyaman.
Dan semua orang merasa galau.
Semua orang merasa tidak tenang.
Dan semua khawatir sama seperti yang tadi saya sampaikan.
Bahwa khawatir akan ke daerah lain dan sebangsanya.
Jadi ide pertama people power itu apa?
Padahal sekarang jelas.
Pertama itu ya soal people.
Kedua, saya kok nggak pernah sepakat kalau ada kata-kata Presiden Jokowi itu sebut rezim.
Di mananya beliau itu rezim gitu.
Jadi memang bangsa ini mesti dididik.
Untuk menghormati pemimpin.
Memang demokrasi itu.
Nggak bisa memuaskan semua orang. Betul. Tapi bahwa kita
Itu punya yang terbaik, dari yang terbaik ya sudah.
Itu diterima saja gitu loh. Yang kedua.
Menghormati pemimpin sehingga saya.
Dari tindakan-tindakan beberapa hari ini bersikap tegas.
Terhadap kata-kata yang mau apa? Mau.
Memenggal misalnya kepala negara.
Itu kalau di negara lain udah selesai itu.
Ada yang dihukum mati di Turki coba.
Turki itu begitu Erdogan naik, 2000 orang masuk langsung.
ini baru berapa dua sembilan ratus tujuh puluh tujuh
Mesti diambil semuanya, jaringannya itu semua.
Dan yang kedua, karena kita tuh belum
Seperti Cina kecanggihannya, dan makanya.
Saya menuntut satu hari kita akan punya.
Punya kemampuan seperti Cina.
Bagaimana kita bisa protect, ya kan?
Cara kita apa communication kita.
Melarang apa atau memblok beberapa.
Sosial media dan aplikasi sosial media.
Saya pikir dalam keadaan.
Negara seperti sudah haknya negara.
Untuk melakukan itu.
Bahwa kemudian ini dikhawatirkan ada tindakan-tindakan represif.
Dari pihak keamanan itu bagaimana, Bu Kony?
Begini, represif itu jangan pernah dikhawatirkan gitu.
Kalau memang sudah harus diperlukan, ya harus.
kadang kadang saya melihat begini kita ketahuan
Titik apa itu harus dilakukan?
Pada titik sudah membahayakan negara dan.
Dan tadi merusak kita di dalam mata.
Dunia internasional. Coba kita lihat agenda.
Misalnya Kemlu dan Kemhan punya apa?
Besok minggu depan.
Berapa hari ke depan, tamu negara dari mana mau datang?
Saya nggak usah sebut ya. Tapi itu kalau
Nggak bisa kita redam keributan ini.
Di mata negara tersebut kita akan
Seperti apa malunya. Kita akan menerima.
Tamu negara sebuah negara besar.
Dan itu kalau ini dalam berapa hari ke depan.
Nggak bisa selesai, ini kan akan berdampak.
Misalnya nggak hadir secara internasional.
Berarti kita negara yang nggak aman. Ini nggak.
Boleh ada gitu. Makanya saya tetap bersikeras.
Bahwa ini harus selesai segera.
Dan yang paling penting adalah juga.
Betul beliau tadi.
Bahwa ini harus dianggap apa?
Diambil siapa tadi?
Istilahnya aku suka tuh, entrepreneur konfliknya.
Tapi itu kan proses Pengusaha konflik. Pengusaha konflik ya itu ya.
Tapi yang paling penting menurut saya yang punya ide.
Tadi, yang punya ide ini parah benar.
Menginspirasi orang untuk bergerak.
menginspirasi orang untuk bergerak
Nggak tahu dia siapa dan dari mana gitu. Oke, baik. Baik.
Sambil kita memantau situasi.
Di beberapa titik saya akan ke Bu Kony lagi.
Bu Kony ini melihat situasi ini ya.
Parah kondisi hari ini.
Di ibu kota?
Kalau saya melihatnya begini ya, Presiden sudah
Secara tegas menyatakan bahwa.
Tidak akan ragu-ragu meminta TNI Polri.
Menindak tegas siapa pun yang membuat rusuh.
Itu sudah perintah presiden sebagai
Panglima tertinggi lah, ya kan. Jadi.
Artinya kalau saya melihat begini.
Saya pribadi ya, dari apa yang
Terjadi 24 jam lalu, kemudian titiknya.
Semakin berkembang, maka menurut
Saya pasukan anti anarkis sudah harus keluar.
Pasukan anti anarkis itu memang adalah
Pasukan pemukul terakhir jika dirasa.
Sudah harus perlu. Dan itu ada di bawah.
Kendali Kapolda dan Pangdam kalau setahu saya.
Dan kalau sudah melihat begini tadi.
Spreadnya makin semakin luas.
Kalau saya melihatnya mungkin.
Dalam waktu dekat pasukan anti anarkis sudah harus keluar.
Satu. Kedua, tadi saya bilang soal
Free rider. Free rider ini kalau saya hubungkan
Misalnya dengan penemuan kemarin.
Danjen Kopassus yang ditangkap, kemudian.
Menemukan senjata M4, kemudian revolver.
Ini kan nggak bisa, bukan sesuatu.
Yang tiba-tiba terputus ini kan puzzle kalau bisa.
Dihubungkan ini pasti ada kaitan satu sama lain. Makanya.
Dengan strategi.
Memiliki misalnya pasukan anti anarkis dan kapan.
Akan dikeluarkan itu juga akan mengamankan.
Dari apa yang dikhawatirkan tadi.
Misalnya ada penembakan.
Dari orang yang tidak dikenal ataupun yang free rider.
Tadi terhadap rakyat atau.
Terhadap massa, kemudian.
Dituduh seolah-olah TNI Polri.
Padahal dari situ kita bisa lihat jenis senjatanya apa.
Dan lain sebagainya.
Kalau apa tadi?
Bentuk pendekatannya seperti apa kalau dalam
Kalau pasukan anti anarkis itu memang sudah di.
dirancang ada undang undangnya saya nomor berapa
Karena saya nggak terlalu hafal. Tapi kok.
Undang-undang tahun 2010 itu menyatakan.
Pada saat tertentu, eskalasi tertentu.
Memang demi keamanan negara.
Sekali lagi ya, saya harus garis bawah nih.
Demi keamanan negara itu harus sudah turun.
Pasukan anti anarkis sehingga ini dibabat habis.
Karena kalau kita terus pelihara begini,
Ini akan kelihatannya malah berbalik loh.
Iya dong, kok kayaknya lama sekali gitu loh.
Penanganannya. Padahal mungkin maksudnya nggak begitu.
Betul yang disampaikan tadi, akan persuasif, akan.
Mencoba dengan sabar, tidak terprovokasi.
Tapi kan itu ada batas waktu.
Ya kan, dan saya rasa Pak Tito dan
Pak Panglima sudah akan.
Bertindak tegas terhadap itu. Kalau sampai hari ini.
Sampai saat ini belum ada dikeluarkan.
Diturunkan pasukan anti anarkis.
Artinya apakah mungkin
Pertimbangannya belum sampai ke situ eskalasinya.
Panglima dan Kapolri pasti sudah.
Memiliki rencana tertentu.
Sekarang bahwa pasukan anti anarkis itu ada.
Dan itu tinggal kita tunggu waktunya.
Akan dikeluarkan. Dan siapa pun yang
Melakukan ini sekarang gitu kan dan.
Memotori ini sekarang di lapangan.
Harus diingat bahwa tadi perintah Presiden sudah.
Sangat jelas, siapa pun yang membuat rusuh.
Negara ini akan memecah belah, tidak menghormati.
Proses demokrasi, ya kan, melakukan.
Anarkisme itu harus dibabat.
Dan saya rasa tinggal masalah waktu, kita tinggal menunggu nih.
Pasukan anti anarkis akan keluar kapan.
Baik, Bang Isnur, bagaimana melihat situasi lagi kita hari ini?
Saya pikir beberapa.
Pernyataan pemerintah yang menyatakan.
Dalam kendali. Itu.
Menyaratkan sebenarnya di beberapa titik saja.
Dan masih wilayah yang lebih luas dalam.
Keadaan yang kira-kira terkendali secara keamanannya.
Provokasi itu yang harus dilihat.
Akarnya, aktornya, siapa yang mengendalikannya.
Itu segera ditarik.
Dicari, dan saya dengar kepolisian sudah.
Mendapatkan informasi nama-nama.
Maka tegaslah kepada orang-orang yang
Tetapi di sisi lain sebenarnya saya juga mengkritik media.
Ini kan kekerasan.
Ditonton oleh publik Indonesia.
Saya khawatir justru.
Tontonan ini diperlihatkan secara terbuka.
Itu memancing kekerasan yang lain.
Harusnya media juga punya.
Peran jurnalisme damai.
Jangan terlalu menonjolkan unsur-unsur kekerasan.
Saya pikir ada batasannya untuk media juga.
Jangan terlalu vulgar lah kira-kira gitu.
Sehingga orang-orang bisa meniru.
Anak-anak muda di berbagai wilayah bisa meniru.
Seperti hal ini.
Nah, bagaimana caranya framingnya menurut saya media.
Mendorong lebih kira-kira menyejukkan.
Mendamaikan agar orang-orang yang di daerah.
Mungkin terbawa panas situasi.
Pendekatan dipakai misalnya menggunakan.
Bagaimana ada ulama, ada tokoh-tokoh masyarakat.
Mendorong biar semuanya.
Turun, tidak maju lagi.
Itu cara-cara yang menurut saya.
Dalam rangka semangat.
Keamanan yang baru.
Karena kita punya pengalaman buruk Indonesia.
Dan itu dievaluasi oleh berbagai
Lembaga, oleh TNI, oleh Polri, bagaimana.
Banyak instrumen baru yang mereka miliki.
Perkap soal penanggulangan keamanan ada tahapan-tahapannya.
Tujuh tahapan gitu, kapan saatnya.
PH turun, saat Brimob turun tuh pernah punya.
Dalam banyak evaluasi bersama kelembagaan kepolisian.
Dan lain-lain, saya pikir itu harus dijaga.
Secara ketat. Jangan sampai itu lepas.
Malah menyebabkan semakin.
tadi anda katakan sudah membaca ini sebenarnya
Sudah sejak lama ya, tidak sehari dua hari.
Kemudian setelah kejadian ini?
Kelompok ini sebenarnya, Bu Kony?
Saya nggak mau bilang kelompok ini siapa gitu ya.
Tapi saya sudah melihat dan sudah mendapat data.
Intelijen yang sangat kuat bahwa ini.
Itu dikendalikan dari beberapa bulan yang lalu.
Dan basicnya juga tadinya nggak di negara kita.
Tetapi di salah satu negara tetangga.
Atau salah dua negara tetangga.
Yang kemudian mereka bisa bergerak dari sana.
Jadi sekarang menurut saya mesti sangat dikendalikan.
Adalah dan diawasi adalah bagaimana.
Keluar masuknya uang. Kalau dari jalur formal.
Saya rasa mereka lebih pintar gitu.
Tapi dari jalur-jalur informal, misalnya pakai.
Mohon maaf nih, bisa aja kan pakai pesawat pribadi gitu.
Bawa uang atau bawa dana apa.
Dan itu kayak gitu-gitu semakin mesti diperkuat.
Apalagi kalau pesawat pribadi itu sebenarnya pengendaliannya.
Atau kontrolnya kan di bandara itu.
VVIP juga, kadang-kadang los aja apa pun juga.
Jadi kalau saya bilang itu sudah mesti.
Di bandara, apalagi bandara kita sekarang makin tersebar kan.
Seluruh Indonesia. Saya pernah mendarat di salah satu
Bandara terpencil malah orang juga mungkin nggak tahu.
Ada bandara di sana. Nah, yang titik-titik seperti itu.
Juga harus diawasi karena pesawat pribadi.
Bisa masuk. Nah, jadi menurut saya itu.
Itu kita mesti awasi sekali karena dana bisa masuk dari
Dari mana aja. Kalau misalnya Jakarta sudah.
Sudah demikian ditutup gitu. Tapi kan kita nggak tahu.
kalau aliran dari mana karena tidak mungkin kelompok ini
Kemudian hidup sendiri begitu ya atau.
Definitely nggak mungkin. Masuknya senjata.
Masuknya uang itu pasti ada sumbernya.
Dan saya rasa itu yang mesti segera ditutup.
Dan diamankan gitu loh. Dan yang kedua.
Adalah kita sangat harus mendukung.
Apa pun juga tindakan TNI Polri.
Apalagi kalau sampai nanti menurunkan pasukan anarkis.
Karena ini salah satu yang saya sampaikan sekarang.
Sebenarnya udah warning juga nih bahwa jangan jangan.
Kegeeran nih bikin kayak begini akan.
Terlalu lama. Pada saatnya TNI Polri.
Akan menurunkan apa yang disebut pasukan anarkis tersebut.
Dan atas nama kedaulatan rakyat.
Benar-benar rakyat nih ya, atas nama NKRI.
Atas nama pemerintahan yang sah, ini akan.
Dibabat gitu. Dan tadi seperti
Sampaikan siapa provokatornya.
Ataupun yang membuat ide aneh-aneh, saya rasa.
Kita udah semua gini deh, masyarakat.
Nggak bodoh kok. Kalau kita kan kita lihat.
Oh, nggak tahu ya, itu bukan masyarakat.
Karena kita kan bisa lihat siapa yang masuk.
Jadi ya udah yang menurut saya udah harus.
Dibereskan, dibereskan siapa tokoh.
Yang mesti dibekuk.
Dibekuk gitu kan, sehingga juga akhirnya.
Yang ke bawah tahu bahwa dia nggak bisa main-main gitu.
Tapi kalau kemudian sampai ada.
Dan lain sebagainya itu.
Itu tapi bukankah kemudian.
Juga bisa jadi memperparah situasi.
Nggak, Bu? Begini ya, kita tuh.
Jangan sampai melihat bahwa kita.
Mengorbankan sedikit orang karena
Tadi takut dia kenapa, takut kenapa.
Malah mengorbankan kementerian lebih banyak.
Sekarang kalau kita mau ketuk hati nurani orang gitu.
Katanya negara Islam, masyarakat kita.
Berapa persen Islam, ya kan?
Apakah gini yang diminta gitu oleh
Tuntutan agama. Apalagi ini.
Dilakukan misalnya di Tanah Abang yang semua orang seluruh dunia.
Tahu Tanah Abang itu menjelang bulan.
Lebaran begini sedang stok barang.
Sedang menjual ketum asing. Itu kan dia.
Merugikan rakyat kecil. Jadi apa yang mereka
Bela sebenarnya gitu. Makanya saya semakin
Apakah dia free rider, apakah
Dia tokoh yang memang sedang bermain.
Tetapi ini pasti ada yang mengendalikan.
Seperti disampaikan tadi, apa istilahnya entrepreneur.
Konflik tersebut sudah ada.
Bicara entrepreneur konflik ini Bang, tapi.
Tampaknya tidak ada pihak yang bertanggung jawab.
Atas apa yang terjadi hari ini baik.
Dari kontestan politik.
Itu sendiri begitu. Itu bagaimana?
Mohon maaf saya potong sebentar. Aneh ya, waktu Ahok rame-rame.
Muncul tuh, menenangkan masanya dia.
Jangan turun, jangan bikin tindakan. Ya saya
Nggak melihat ada kalimat itu dari siapa pun ini.
Yang sekarang merasa sedang.
Orang untuk sebuah apa keadilan.
Atau apa pun itu nggak ada. Harusnya kan.
Kalau pemimpin, kalau leader dan lebih besar hati.
Ucapkan dong, dia harus menenangkan masyarakatnya ini.
Nggak mungkin Bergerak begitu saja. bergerak begitu saja.
Dalam hukum terutama pidana itu kan tegas.
Unsur-unsurnya tuh jelas.
Jika ada seseorang yang kira-kira.
Menyebar kebencian kelompok lah.
Memprovokasi, mendorong dia.
Melakukan kekerasan, itu ada pasal-pasalnya.
Apalagi makar ya.
Dan jadi seharusnya polisi bertindak sesuai dasar apa?
Undang-undang saja.
Jika ada seseorang, baik tokoh masyarakat biasa.
Siapa pun yang kena unsurnya.
Ya tindak dengan tegas.
Tidak karena misalnya ini karena orang tokoh.
Malah jadi berdampak luas karena dibiarkan.
Nah, ini harusnya evaluasi.
Kalau emang dia sudah terkena.
Udah masuk unsur-unsur pidana.
Tindakan tegas, lakukan penyidikan.
Dan pertanggungjawabkan di pengadilan.
Sehingga enak masyarakat menilai.
Dia bersalah secara hukum dan diputus oleh.
Pengadilan, polisi juga nggak terlalu.
Kena masalah. Kalau kemudian.
Ada yang didiamkan, ada yang dipilih-pilih.
Itu yang berbahaya. Saya pikir.
Makanya hukum itu kan jelas, kalimatnya.
Tegas, strict. Tindaklah tegas sesuai dengan.
Hukum yang ada. Kalau ada yang merusak, jelas.
Pasalnya dia merusak, tangkap.
Kalau ada yang memprovokasi kebencian.
Memprovokasi kekerasan, ada pasalnya.
Gunakan. Untuk kasus ini sudah ada.

Nah, kita mencari sebenarnya.
Dalam hukum pidana ini otak pelakunya. Betul.
Bukan sekedar pelaku lapangannya. Iya.
Siapa yang kira-kira?
sejauh ini masih berlaku lapangan ini ya
Siapa yang punya ide, siapa yang menyampaikan.
Ke ruang publik, siapa yang mempersiapkan.
Bahan-bahannya itu yang segera.
Diungkap. Tadi tuh. Dan saya pikir.
Penyandang dananya itu ditarik.
Semua secara tegas.
Kata-kata yang memprovokasi menurut saya.
Ngomong Tito, kalian harus bertanggung jawab.
Itu kan menurut saya memprovok. Udah jelas Pak Tito.
Itu Kapolri gitu loh. Udah jelas Panglima itu adalah.
Panglima TNI tugasnya memang.
Garda terdepan bangsa mengamankan.
Dan menertibkan semua masyarakat gitu.
Kalau memang harus ada peluru lepas seperti
Saya bilang, kalaupun nanti pasukan.
Keluarnya pasukan terakhir, ya itu memang.
Tanggung jawab dia kalau beliau nggak melakukan.
Kita bisa nuntut kenapa Pak Tito tidak melakukan.
Nah, makanya saya nggak terima misalnya tadi pagi saya melihat.
Di berita semua bagaimana.
Pak Amien Rais memprovok, bahasa saya.
Jadi memprovok. Seolah-olah Tito ini lu.
Kamu tanggung jawab gitu. Iya. Dengan bukti-bukti.
Peluru yang itu. Kan.
Sekarang dia bukti dari mana bahwa itu punya
Punya polisi juga. Iya kan?
Nah, yang kayak gini-gini menurut saya tadi saya
Sepakat bahwa harus ditindak tegas.
Dan langsung ke sumbernya gitu. Kalau belum
Aktor-aktornya kita jelaskan tadi saya.
Udah bilang kita udah bisa mapping nih siapa yang.
Bicara apa dan kapan. Bu Kony dan juga Bang Isnur.
Tapi semangat rekonsiliasi yang dibangun oleh Pak.
Jokowi dia melindungi itu penting juga. Jadi bagaimana.
Hukum ditindak tegas, tapi.
Mengeratkan suasana itu penting juga diberikan.
Simbol oleh pemimpin-pemimpin bangsa ini.
Siapa pun itu. Baik, Bang Kori dan juga.
Bang Isnur, tahan dulu, kita akan lanjutkan.
Dialog nanti bersama dengan rekan saya Fani Maniar.
Kita jeda terlebih dahulu.
Diskusi malam hari ini, tapi kita akan
Lanjutkan sambil kita memantau bagaimana.
Situasi di ibu kota sampai dengan.
Saat ini kami akan segera kembali saat lagi. CNN Indonesia.
Dan saya mengajak.
Kita merajut kembali.
Persatuan kita merajut kembali.
Merajut kembali kerukunan kita.
Saya juga tegaskan kepada
Yang masih mau mendengar saya.
Para pendukung saya.
Sekali lagi saya tegaskan.
Ya, selamat malam, Anda masih
Menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Bersama saya Fani Maniar. Sebelum
Saya akan lanjutkan dialog bersama dengan
Bu Kony dan juga Mas Isnur.
Terkait dengan kalau tadi kita sudah
Bicara atau tepatnya Mbak Kony dan.
Juga masih seru bicara bersama dengan rekan saya.
Reinhard Sirait tentang bagaimana.
Menanggapi aksi kemudian juga.
Adanya dugaan aktor-aktor di belakang.
Dan apa efeknya untuk Indonesia?
Secara makro dan juga.
Mikro ya ke depannya ya Mbak Kony dan juga Mas Isnur.
Kita sedikit turunkan dulu tensi.
Kemudian juga kondisi dan situasi terkini.
Di Indonesia khususnya dari.
Kacamatanya Bu Connie.
Dan juga Mas Isnur. Saya ke Bu Kony dulu.
Menanggapi perbedaan narasi.
Antara Pak Jokowi dan juga.
Pak Prabowo tadi seperti apa?
Kalau saya pertama sangat menghargai apa yang disampaikan.
Presiden Jokowi bahwa.
Merajut komunikasi kembali.
Menyatukan NKRI, berpikir.
Ke depan dan berbuat sesuatu.
Untuk bangsa itu sangat.
Ditekankan beliau pada awal.
Kalimatnya. Tetapi kedua juga.
Menyatakan dengan tegas bahwa.
Tidak akan membiarkan.
Apa pun tindakan rusuh-rusuh yang membahayakan.
Kepentingan negara dan mendukung.
TNI Polri untuk melakukan hal-hal yang diperlukan.
Untuk dilakukan. Kira-kira demikian.
Menurut saya itu yang sangat saya apresiasi lah.
Kalau dibilang Pak Prabowo bicara.
Mungkin itu himbauan.
Tetapi kalau dianggap bahwa.
Enam orang itu meninggal karena apa juga.
Kita memang harus berduka cita.
Tetapi ini juga harus memberikan pelajaran.
Bahwa tadi bahasa.
Atau narasi yang
Seperti kata-kata yang di.
Di announce terus beberapa saat ini.
Itu people power tadi, kemudian.
Kedaulatan rakyat tadi.
Itu sangat berbahaya. Berbahaya pada
Saat tidak bisa dikontrol.
Karena semua orang bisa mengatasnamakan rakyat.
Semua orang bisa mengatasnamakan people.
Kalau ada free rider yang menurut saya seperti hari ini.
Akan bisa masuk di tengah kancah ini.
Terus siapa yang mengontrol gitu? Kita kan.
Nggak bisa main lempar batu sembunyi tangan.
Nah, ini yang menurut saya harus ada segera.
Tindakan tegas, jadi kita bisa urut mundur.
Aja kira-kira siapa yang.
Seperti itu dan kemudian.
Dibereskan. Di samping kemudian.
Dari apa yang ditangkap yang 257 itu.
Dicari koordinatornya.
Dicari entrepreneurnya, kalau istilahnya.
Tadi kemudian ya aktornya.
Pengusahanya atau apa pun itu namanya.
Kemudian ditindak tegas.
Dan itu tidak bisa main-main karena.
Sekali lagi kita ini harus bergerak lah.
Pesta demokrasi yang sudah melelahkan ini sudah.
Sudah selesai. Hasilnya sudah.
Suara sedemikian besar, 17 juta lah.
Kalaupun ada kecurangan mau dibuktikan.
Juta suara curang saya sih nggak yakin lah.
Ada kecurangan sebesar itu nggak mungkin.
Berarti ada jalur konstitusional besok di Mahkamah Konstitusi.
Pun ada, itu ada jalur konstitusional, ikuti.
Saja jalur itu. Karena kalau sampai
Tidak mengikuti jalur itu, kita telah akan.
Melukai peradaban demokrasi.
Kalau kita bangga dengan demokrasi kita.
Maka jangan pernah melukai peradaban.
Demokrasi dengan hal-hal yang bersifat.
Ataupun apalagi yang malah
Memecah belah bangsa. Oke, kalau
Mas Isnur terutama melihat.
Mendengar pernyataan baik dari Pak Presiden.
Maupun juga Pak Prabowo, kira-kira punya efek
Nggak untuk bisa meredam, menurunkan
Tensi selama beberapa hari ke depan?
Tentu efek ada, tapi sejauh mana.
Dampaknya kita tidak bisa melihat secara langsung.
Tapi gini, pesan.
Rekonsiliasi itu penting di dalam.
Itu dalam sebuah tindakan yang konkret.
Dia tidak akan berdampak banyak.
Seharusnya gini contohnya. Kalau tadi itu.
Misalnya diteruskan dalam tindakan pemulihan.
bukan hanya korban korban sekarang tapi korban korban
Masa lalu. Pemulihan.
Bukan hanya pemulihan, tapi juga ditegakkan hukumnya.
Para pejabat, para
Aktor siapa pun yang kira-kira melanggar.
Hukum, melanggar hak asasi manusia, dibawa dong.
Perasaan bahwa saya
Korban, perasaan bahwa.
Pelaku nggak disidangkan itu nggak akan terjadi.
Negara harus belajar.
Memulihkan korban sekaligus.
Ini menarik garis ke belakang sampai ke tahun 98.
Maksudnya Mas Isnur atau gimana?
Oh iya dong, rajutan itu penting.
Rekonsiliasi itu kan bukan rekonsiliasi yang satu dua peristiwa.
Tapi banyak peristiwa ketidakadilan.
Bukan hanya zaman Pak Jokowi.
tapi juga peristiwa yang sebelum sebelumnya
Terus dipulihkan semuanya, termasuk yang sekarang.
Baik dari teman-teman.
Yang demonstrasi maupun para aparat.
Mereka harus bagaimana caranya mereka sembuh.
Secara rasa. Jangan sampai mereka.
Merasa ada yang nggak puas.
Nah, rekonsiliasi sampai harus ke arah sana.
Walaupun butuh waktu.
Tapi yang juga nggak kalah penting ketika ada.
Aktor-aktor yang melanggar hukum.
Melanggar hak asasi manusia, ya dibawa ke pengadilan.
Segera, siapa pun pelakunya.
Mau dia kira-kira punya.
Background pejabat, punya background.
Purnawirawan, punya background apa pun itu.
Kalau dia misalnya melanggar hukum.
Tindak tegas, jangan ragu-ragu.
Jangan kira-kira ditangkap sehari karena ada
tunjang seperti itu tapi kalau misalnya bicara
Mengenai rekonsiliasi, kemudian juga penindakan.
Terhadap pelanggaran hukum, berarti tanggung jawab terbesar.
Secara konstitusional ada di tangan.
Pemerintah, di tangan presiden, di tangan
Kementerian Hukum dan HAM. Tentu itu tantangan terbesar.
Pak Jokowi di periode berikutnya.
Jadi itu pembelajaran bagaimana.
Kira-kira pemerintah tegas.
Terhadap para pelaku pelanggar kejahatan.
Pelanggar hak asasi manusia, pelanggar hukum.
Sekaligus juga ada pemulihan, ada rekonsiliasi.
Ada kira-kira bentuk restitusi.
Buat para korban. Kira-kira gini.
Kalau ada seorang ayah meninggal.
Perjalanan politik bangsa. Entah.
Karena apa pun. Terus anaknya itu.
Jadi korban juga karena tiba-tiba sekolahnya putus.
Bagaimana negara mengembalikan.
Posisi dia nggak semakin jatuh miskin.
Penting negara memperhatikan itu.
Kita punya instrumennya, LPSK punya instrumennya.
Untuk misalnya korban-korban terorisme.
LPSK ngasih uang untuk kira-kira.
Korban terorisme agar kira-kira nggak semakin jatuh.
Kehidupannya. Undang-undangnya ada.
Nah, tinggal sekarang negara mendorong itu semua.
Rekonsiliasi semakin baik.
Yang kedua adalah ruang-ruang perjumpaan.
Sebisa mungkin kira-kira.
Bukan hanya di dua tokoh ini.
Tapi sekitarnya juga harus keluar statement.
Yang kira-kira berupaya untuk mempertemukan.
Berupaya untuk menyejukkan suasana.
Berupaya untuk saling ketemu.
Kira-kira ngobrol, bercanda.
Asik seperti suasana forum kali ini gitu.
Jauh-jauhan nggak mau ketemu, ya sulit untuk.
Kalau menurut Mbak Kony cukup, Mbak Kony mau menanggapi.
Kalau tadi adalah masukan dari
Mas Isnur, cukup efektif untuk
Kemudian juga memperbaiki kondisi yang
Ketegangannya akibat tanggal.
2 hari belakangan ini?
Kalau saya bilang apa pun juga namanya rekonsiliasi.
Diperlukan. Tapi kalau saya sekali lagi.
Garis saya itu selalu tegas dari awal ya.
Saya selalu melihat apa pun kalau atas nama
Negara dan untuk kepentingan negara gitu kan.
Betul-betul dilakukan. Jadi jangan pernah.
Juga berkonsolidasi sama pihak.
Yang menurut saya jelas-jelas.
Pembangkang ataupun pelaku.
Makar atau apa pun yang
Menentang negara gitu. Termasuk yang menyuarakan, menyerukan Ya, itu.
Menyuarakan, mendesain,
Bukan mendesain.
Terus memprovok lah bahasa.
Lebih demikian. Itu harus tegas aja karena begini loh.
Negara ini telah melewati.
Proses yang panjang, melahirkan.
Pemimpin. Pemimpin itu harus dihormati.
Kemudian keputusan demokrasi.
Pesta demokrasi harus dihormati dan dihargai.
Kalau kalah ya diterima kekalahan itu.
Dengan lapang dada, tidak bisa dengan cara-cara yang.
Tidak sesuai jalur.
Yang kedua adalah kemudian.
Kita itu harus bergerak dari hari ini gitu loh.
Nggak mungkin kita stuck dengan terus.
Ngurusin ini kan, negara ini harus bergerak.
Mimpi Presiden Jokowi yang tentang menjadi
Negara visi poros maritim dunia itu harus.
Terwujud dan itu artinya adalah poros.
Dirgantara dunia dan poros permukaan dunia.
Itu akhirnya akan sangat mahal.
Biaya negara itu membiayai.
Dan juga memperkuat baik.
Kekuatan pertahanannya maupun kekuatan keamanannya.
Jadi negara itu harus bergerak agar.
Bisa kemudian juga memperkuat.
Ke sana karena yang disampaikan tadi.
Itu telah menyinggung apa yang disebut kalau kita
Membaginya dalam teorinya ya. Kita
Sudah masuk ke ranah human insecurity gitu.
Dulu kita tuh cuma berbicara.
Tentang human security, ya kan?
Human security itu memang yang dipikir cuma antara hitam putih.
Pertahanan keamanan. Tapi masuk.
Ranah human insecurity paradigm.
Orang itu harus punya kebebasan.
Rasa ketakutan.
Tapi juga apa yang dia inginkan harus tercapai.
Kalau melihat aksi Sebentar, sebentar.
Itu artinya kalau kita tidak memiliki.
Aparat yang kuat untuk menjaga.
Maka kemudian kita akan punya masalah.
Menurut saya hari ini yang terjadi adalah.
Pihak kita masih berbicara tentang
Masih menyiapkan aparat kita di.
Di ranah human security. Menuju ke arah sana.
Ya, padahal tuntutan rakyat sudah.
Human insecurity tadi.
Freedomnya itu. Nah, ini akan ada benturan.
Kalau aparat kita nggak diperkuat.
Nah, makanya saya bilang ini tuh segera harus diakhiri.
Dengan tindakan tegas, tadi saya.
Dukung sangat Presiden menyatakan bahwa.
Tidak akan dibiarkan siapa pun yang melakukan.
Rusuh-rusuh dan memecah.
Belah persatuan dan kesatuan kita.
Sehingga kemudian kita bisa bekerja. Kalau nggak.
Kita akan stuck terus. Tadi saya bilang.
Di awal wawancara ini ya, 1 kali 24.

Titik-titik apinya, eskalasinya kok.
Makin besar. Ini kayaknya sudah mulai harus.
Disiapkan mungkin, dan saya yakin.
Sudah disiapkan oleh Kapolri dan.
Panglima pasukan atau.
Anti anarkis kita gitu. Karena ini nggak bisa main-main.
Negara dan keputusan negara, apalagi melakukan.
Hal-hal yang merusak itu harus ditindak tegas.
Tapi narasi yang digunakan oleh Pak Presiden.
Maupun juga Pak Prabowo, apakah
Katakanlah menyinggung ke arah.
Kedaulatan dari para
Penegak hukum? Jelas tadi disampaikan soal.
Oleh Presiden. Kalau Pak Prabowo mungkin nggak menyatakan.
Hanya menghimbau ya, tapi dan kalau memang.
Mau tadi saya kaitkan tadi kalimat.
Tadi nggak boleh apa, cuman cukup apa tadi.
Bahasanya jangan cukup hanya himbauan.
Ya mungkin Lip. Lip service.
Mungkin sih kalau saya lihat.
Presiden Jokowi sudah berapa kali mencoba.
Bertemu ya gitu ya. Udah harusnya sekarang.
Memang kalau yang mau dilihat adalah betul-betul.
Bicara dan ada gitu. Sehingga rakyat.
Udah tenang gitu. Sama seperti dengan konsolidasi.
Itu mungkin maksudnya. Jadi
Betul-betul dilihat ada dua pemimpin yang bertemu gitu.
Betul. Sudah harus.
Dan yang menarik dari Pak Jokowi.
Adalah Pak Jokowi memberikan.
Garis tegas. Pegangan beliau ini apa sih?
Konstitusi. Dan juga.
Hukum. Jadi pemerintah.
Aparat tegas, aparat bertindak.
Kira-kira terukur, tapi.
Juga ada dasarnya, dasarnya hukum. Pak Jokowi.
Menggarisbawahi jangan sampai kepolisian.
Dan tentara melanggar hukum kira-kira.
Itu pegangan yang harus dipegang oleh.
Kepolisian agar apa? Agar aman.
Agar tindakannya kira-kira nggak melanggar.
Itu penting dijaga. Nah, dalam
Konteks inilah saya memberikan.
Pesan hati-hati betul kepada Kapolri.
Pak Kapolri, Anda punya panduan.
Tahapan-tahapan penanggulangan keamanan.
Itu aja dipegang dengan baik.
Upaya-upaya untuk lebih sabar, lebih hati-hati.
Agar nggak menjadi lebih besar.
Eskalasinya itu sudah dijaga.
Karena banyak suara-suara sumbang yang
Mempertanyakan, kemudian juga.
Meragukan kedaulatan dari.
Para penegak hukum gitu, aparat penegak hukum.
Termasuk kepolisian. Saya pikir.
Penuh pertimbangan. Pertimbangan dalam artian.
Kira-kira gini, kalau satu dipencet.
Dia akan meledak tempat lain nggak?
Kira-kira gitu. Itu pasti dipertimbangkan oleh.
Aparat keamanan dengan sangat baik. Saya pikir.
Itu yang penting dijaga. Dan.
Jangan sampai kira-kira.
Ada beberapa kelompok yang
Kemudian gara-gara salah tindakan.
Di Jakarta akan meletus di tempat lain.
Itu dijaga betul keamanannya. Nah,
Itu ya. Nah, makanya penting.
Ini kan ruang publik nih. Orang melihat.
Semua. Bagaimana kira-kira?
Aparat kepolisian brutal apa enggak.
Kalau sekarang kan kita bisa melihat yang.
Brutal sebenarnya para perusuh.
Kepolisian bertindak baik. Tapi di lini masa.
Menyatakan hal yang berbeda gitu. Ada beberapa.
Tweet, kemudian juga.
Yang sebaliknya gitu, mempertontonkan hal-hal.
Yang katanya melihat aparat penegak hukum melakukan.
tindakan tindakan yang nah itu waras hati hati ini yang enggak benar ya
Maksud saya begini, kadang-kadang juga kita, saya
saya sepakat sekali dengan apa yang dibuat oleh pak wiranto sebenarnya
Kalau perlu memang ini WhatsApp, Twitter segala.
Instagram dimatikan aja dulu, blokir aja dulu.
Dan mungkin TV pun juga.
Mengurangi saja apa sih?
Memang informasi harus terus diberikan.
Tapi jangan terus menyoroti.
Kerja dia aja di lapangan, cukup aja di report.
Apa dan apa? Karena tadi menurut
Saya ini ya, beberapa kali dihimbau.
Jangan di repost, jangan di ini. Tapi
Kan terus terjadi, ya kan?
Begitu dimatikan sekarang.
Komplain lagi, wah negara kembali ke Orba.
Yang disinggung. Nah, negara kembali kalau memang.
Harus negara kembali ke Orba kalau.
Dianggap Orba itulah menegakkan hukum, ya tegak.
Lah daripada kita terus terombang ambing.
Kemudian apa? Negara mengorbankan.
Kemudian kepentingan masyarakat yang lebih.
Besar. Ini kepentingan berapa orang? Dari
dua ratus lima puluh tujuh orang yang ditangkap masa seluruh
Rakyat Indonesia harus menderita kan nggak mungkin juga gitu.
Kalau kita terlalu permisif. Nah, ini yang saya
Bilang bahwa kita nggak bisa juga terlalu permisif.
Ya kan, mengatasnamakan seolah-olah ini.
HAM orang dan korban.
Satu yang kita pernah selalu lupa ya.
Pernah nggak ada yang terpikir? Kalau tadi dibilang
Ada yang ayahnya meninggal, pernah nggak terpikir berapa
Polisi, berapa tentara itu meninggal.
Dia kan dan korban karena ini nggak pernah ada yang
Angkat kan, gitu loh. Atau mereka terluka atau apa.
Nggak pernah ada yang angkat. Ini kalau di Israel.
Ini kok udah dihitung nih tangan.
Putus berapa tahun anaknya mesti dihidupi.
Iya betul. Kalau dia buta berapa tahun itu.
Ada protapnya. Saya nggak melihat.
Kita ada begitu karena juga orang-orang pembela HAM.
Kita nggak pernah membela aparat kita kok. Jadi.
Betul, mungkin membela.
Tapi tidak pernah membela.
Kalau rakyatnya terkena gitu.
Padahal menurut saya banyak hal juga karena.
Terlalu baiknya dan terlalu sabarnya gitu.
Aparat kita, mereka jadi korban.
Benar, coba kita lihat deh.
Dan itu menurut saya kurang kita kedepankan. Dan
Menurut saya sekarang sudah waktunya juga ketika kita berbicara.
HAM, kita lihat dulu HAM siapa nih.
Oke, jadi sendiri ya, Bu Kony. Yang lebih besar. Kalau menurut saya.
Yang penting adalah sebenarnya dalam konteks konstitusi.
Siapa sih penegak HAM?
Itu kepolisian. Jadi ketika kepolisian
Mengamankan situasi keamanan itu.
Dia dalam konteks menegakkan hak.
Manusia. Dari gangguan orang lain.
Yang mengganggu hak asasi manusia orang lain.
Jadi ketika dia menangkap orang yang
Kira-kira berbuat tindakan kejahatan itu bagian.
Penegakan hak asasi manusia. Kalau
Ada resiko dalam tindakan kira-kira.
Upaya-upaya yang dilakukan itu.
Resiko dari tugas.
Gitu loh. Itu yang ketika.
Sedang dia mau daftar dari.
Menjadi pejabat itu ada.
Sudah tercantum semua resikonya.
Tapi ini sudah cukup dimengerti oleh
Masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Secara makro terkait dengan tugas.
Konsekuensi dari tugas tersebut?
Aparat hukum itu dilindungi.
Dengan dasar konstitusi dan undang-undang.
Maka segala pegangannya harus kembali ke sana.
Godaan pasti ada. Namanya orang emosi.
Dan lain-lain itu pasti tergoda.
Apalagi dia megang senjata. Nah, di mana dia di mana
Dia bisa berlindung dari segala.
Dia ditindak sanksi etik.
Sanksi pidana dan lain-lain sesuai protap.
Sesuai undang-undang. Dan yang kita dorong.
Adalah sebenarnya sesuai mandat Pak Jokowi.
Diperintahkannya tindak tegas.
Sesuai dengan koridor hukum yang berlaku.
Sesuai dengan amanat konstitusi.
Jangan sampai kemudian justru.
Ketika melanggar berpotensi.
Semakin besar eskalasi.
Tapi tadi Mas Isnur dan juga
Bu Kony sepakat kalau misalnya ini.
Tidak akan turun.
Tensinya dan katakanlah.
Cara yang paling efektif adalah adanya konsolidasi.
Dari dua pihak yang berkompetisi dalam.
Pemilu 2019 ya. Kita bicara mengenai
Kubu Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Pertanyaannya berarti sekarang.
Apakah konsolidasi tersebut akan
Jangan ditanya akan bisa terlaksana atau enggak.
Kalau saya melihat Pak Jokowi itu sudah sangat dari awal.
Mencoba berbicara gitu loh.
Sekarang masalahnya mau.
saya tidak akan mencoba berbicara dengan
Untuk bertemu dan bicara gitu.
Karena kan menurut saya kalau memang ini atas nama bangsa.
Kalau semua memang berjiwa merah putih yang
Yang mengatasnamakan NKRI dan mereka seorang.
Negarawan yang baik gitu loh. Ya sambut baik dong.
Permintaan presiden terpilih.
Ya kan, untuk berbicara dan
Untuk menenangkan massa di bawahnya.
Karena apa ya, ada kejadian misalnya.
Saya nggak usah sebut nama lah.
Seorang tokoh sampai lompat pagar itu dan.
Dan sebangsanya. Ini kan pasti ada yang salah gitu.
Apa sih sampai yang mendrive dia gitu?
Jangan sampai gini, jangan sampai kegilaan.
Tujuannya sendiri juga masih dipertanyakan ya?
Jangan sampai atas kegirangan, atas kekuasaan.
Atau keinginan atas kekuasaan.
Kemudian tadi menghilangkan.
Berdemokrasi itu harus beradab gitu.
Nggak bisa demokrasi itu artinya free to do anything.
Free mau merusak atau menodai kepala negara.
Kuncinya sudah tadi Mbak, kita menemukan pola.
Bahwa hukum harus tegas.
Aktor-aktor di belakangnya.
Yang bermain istilahnya free rider.
Ini yang segera ditangkap.
Segera diungkap mereka melakukan apa.
Menyuplai apa namanya.
Kalau kemudian ini ditangkap segera.
Itu akan berhenti kok tindakannya.
Ini kan pelaku pelaku lapangan ditangkap semua nih sekarang.
Nah, pertanyaannya apakah di belakang ini tangkap juga?
Sehingga kira-kira mau ganti orang.
Mau nyari orang baru itu dihentikan.
jangan cuma pionnya saja tapi juga
Betul, jadi pergerakan dana, pergerakan.
Senjata, pergerakan lain-lain yang.
Di belakang itu dikendalikan oleh free rider.
Jadi terhenti arusnya gitu.
Itu dalam waktu cepat bisa dikendalikan.
Kita harapkan begitu ya.
Saya rasa nggak pergerakan dana dan senjata, tapi.
Saya rasa pergerakan komunikasi.
Jasmine Revolution itu karena komunikasi kayak begini loh.
Jadi sekali lagi kalau memang Pak Wiranto harus melakukan.
Dan memutuskan bahwa kita semua harus.
Stop dari sosial media demi keamanan negara.
Do it. Dan kita hormati keputusan negara.
karena ini demi kepentingan negara do what's necessary ya
Bu Kony dan juga Mas Isnur ya. Ya, nah.
Nah, sesering itu yang harus terukur.
Jangan sampai kemudian Indonesia juga.
Sampai level yang kemudian.
Ditertawakan dunia. Kita punya instrumen.
Banyak kita ratifikasi.
Covenant internasional dan lain-lain itu penting.
Jadi referensi aparat buat bertindak.
oke itu jadi pekerjaan rumah masing masing pihak ya
Sekarang Indonesia sebagai ketua Dewan Keamanan.
Itu tentu punya pertaruhan.
Dilihat oleh semua orang. Kita menghargai.
Sayang sekali karena durasinya sangat sempit.
Kita harus sudahi dulu dialog kita pada malam hari ini ya, Bu Kony.
Dan juga Mas Isnur.
Cukup lama ya, 1 jam setengah.
Tapi CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Dan saya mengajak.
Mari kita merajut kembali.
Merajut kembali persaudaraan kita.
Merajut kembali kerukunan kita.
Saya juga tegaskan.
Yang masih mau mendengar saya.
Para pendukung saya.
Sekali lagi saya tegaskan.